Diizinkannya pedagang kaki lima berjualan di depan stasiun Pasar Tanah Abang.
Membuat pedagang pasar Tanah Abang Blok G khawatir akan sepi pengunjung.
Mereka berharap agar Pemprov DKI Jakarta mengevaluasi kembali kebijakan tersebut.
Dan lebih memikirkan bagaimana mengembangkan pasar Blok G agar dilirik pembeli.
Kebijakan Pemprov DKI Jakarta yang menyediakan lapak pada ratusan pedagang kaki lima.
Di jalan depan stasiun Tanah Abang membuat pedagang pasar Tanah Abang Blok G meradang.
Mereka khawatir hal itu akan membuat Blok G semakin sepi pengunjung.
Hingga kini pasar yang sempat direnovasi dan diperuntukkan bagi para PKL oleh Gubernur DKI Jakarta sebelumnya Jokowi.
Masih sepi pengunjung.
Pedagang berharap agar Pemprov DKI Jakarta mengevaluasi program tersebut.
Dan lebih memperhatikan kawasan Pasar Blok G yang dikelola oleh PD Pasar Jaya agar lebih diminati pengunjung.
Ya lagi nggak ada dia aja kita sepi, apalagi nanti ada dia, makin enak.
Kan orang ininya aja yang dagangnya, jadi makin mengurangi pengunjung kayaknya.
Lagi pula kayak jalanan nggak ngaruh ya, mau ditutup mau kagak tetap aja macet.
Dia buka pun macet, sekarang ditutup malah nambah macet juga gitu.
Apa nih Bu harapan Ibu nih Bu kepada
Supaya dibubarin, itu kayaknya malah numbuhin preman-preman itu kan sebenarnya.
Gitu, Bu, ya. Iya. Jadi juga berdampak pada sepinya.
Iya, udah pasti. Udah pastilah makin sepi kayaknya.
Malah makin enak kan orang itu jadinya dagang, makin gimana ya.
Jadi orang jadi malas jadi ke atas.
Ya kalau melihatnya kita khawatirnya gitulah pengunjung naik ke sana dan juga orang banyak ngobrol di sana.
Ya ke sini ada imbasnya itu, sepi kayaknya gitu.
Dan itu udah Bapak perkirakan ya? Sebab.
Orang-orang di sana dagang sekali seminggu itu untuk obral kebanyakan.
Jadi harusnya seperti apa nih?
Menjatuhkan harganya gitu.
Bagaimana gubernur itu bagaimana untuk bisa meramaikan Blok G ini dari 20 30 tahun yang lalu ini nggak muncul-muncul keramaiannya.
Ya sebenarnya saya nggak setuju sih sebetulnya.
Soalnya kan namanya ada pedagang di sini kan takutnya kan nanti kan kalau di bawahnya ada di kegiatan.
Takutnya di sini kan ada pangat juga takutnya.
Ada pengaruh sepi takutnya.
Tapi sebenarnya sih ya kurang setuju sih sebetulnya kalau dibawa di adakan kaki lima lagi sih.
DKI Jakarta secara resmi memberikan lapak kepada sedikitnya 400 pedagang kaki lima di Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang.
Di mana lokasinya bersebelahan dengan Pasar Blok G.
Mahardika Satya, Jakarta.